Seekor paus sperma ini berusaha untuk kembali ke laut dalam.
Hingga menabrak dermaga kayu di Pantai Bulusan, Kecamatan Kalipuro, Banyuwangi, Jawa Timur, Senin sore.
Sebelumnya, Paus Malang ini sempat berputar-putar di perairan Selat Bali.
Namun yang terjadi, paus sperma yang memiliki bobot sekitar 36 ton tersebut.
Terus bergerak ke arah pantai.
Saat berada di kaki dermaga kayu, paus sperma yang memiliki panjang sekitar 10 meter ini.
Malah tidak dapat bergerak maupun mundur.
Petugas dari TNI AL dan Satpol Air yang mendatangi lokasi.
Berupaya menarik tubuh paus sperma agar bergerak ke tengah laut dengan menggunakan tali tampar.
Namun petugas kesulitan karena air laut semakin surut.
Dan sebagian badan dari paus sperma ini diduga terendam pasir.
Panjangnya ini ya sekitar 10 meteran ini kira-kira.
Kondisinya seperti ini ya.
Kita rasakan sendiri.
Goyangannya seperti ini, hanya ekornya saja ini.
Mudah-mudahan segera bisa kita arahkan kita ke tempat yang lebih dalam lagi.
Sementara petugas Balai Pengelolaan Sumber Daya Pesisir dan Laut.
Denpasar wilayah kerja Banyuwangi menduga.
Sensor untuk mengetahui rute perjalanan paus yang juga dikenal dengan sebutan paus kepala kotak ini.
Tidak berfungsi sehingga sistem navigasinya terganggu.
Kemungkinan lain yang menjadi penyebab terdamparnya paus sperma ini.
Adalah luka pada bagian ekornya.
Tidak hanya itu, kulit di sepanjang tubuhnya juga terkelupas.
Itu bisa jadi ya, karena mungkin bisa juga karena sensornya.
Paus itu kan memiliki sensor.
Jadi dia akan menggunakan itu untuk mengetahui rute lokasi.
Berarti sensornya semacam rusak gitu.
Navigasinya rusak gitu ya?
Habitat asli paus sperma berada di perairan Samudera Arktik.
Sehingga kemunculannya di perairan Selat Bali merupakan hal baru.
Sebab perairan Selat Bali ini masuk kategori kurang aman untuk paus tersebut.
Namun, setelah berbagai upaya penyelamatan.
Mamalia itu pun mati.
Paus sperma ini mati tepat di lokasi saat evakuasi terakhir. Cofi Zamani, Banyuwangi, Jawa Timur.